Dan untuk mengetahui perkembangan terkini pasca kerusuhan di Tanjung Balai,
Kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Vano, bagaimana situasi terkini di Tanjung Balai?
Hingga malam ini situasi di Tanjung Balai aman terkendali.
Karena ini juga merupakan jaminan dari Wali Kota Tanjung Balai.
Beberapa titik yang menjadi perhatian dari instansi setempat di sini.
Dari polisi, TNI juga berjaga di titik tersebut.
Pertama dari tempat ibadah dan juga beberapa titik keramaian.
Seperti di jalan utama ini dan alun-alun kota.
Ini juga menjadi pusat titik untuk pengamanan aparat yang ada di Tanjung Balai ini.
Sudah ada kesepakatan antara tokoh agama, kemudian tokoh masyarakat dan juga polisi.
Tapi itu hanya di tingkat elit.
Sudahkah hasil kesepakatan itu disosialisasikan kepada masyarakat di bawah?
Kita melihat hasil nyatanya.
Walaupun ini baru bersifat sementara.
Tetapi tadi satu tempat ibadah sebagai tempat yang kemarin dihancurkan atau dirusak.
Ada proses pembersihan ini melibatkan warga setempat.
Dan juga para jemaah yang ada di Firha tersebut.
Dan ini juga pada akhirnya menjadi salah satu contoh untuk tempat ibadah lainnya.
Untuk dibersihkan esok harinya.
Ada proses perbaikan di sini selain proses perbaikan fisik.
Juga proses perbaikan mental antar warga dan juga sesama masyarakat yang ada di Tanjung Balai ini.
Sementara tadi wali kota bersama dengan polisi dan juga TNI.
Mendatangi masing-masing toko atau masing-masing tempat yang ada di
Beberapa jalan utama untuk meyakinkan mereka membuka tokonya kembali.
Karena situasi saat ini sudah tergolong aman.
Dan mereka menjamin keamanan warganya yang ada di Tanjung Balai ini.
Sampai saat ini kita juga masih menunggu.
Apakah suasana kondusif ini akan terus berjalan hingga beberapa pekan ke depan?
Pasca insiden kemarin.
Sudah menahan 7 orang penjara.
Ada yang menyebutkan juga 9.
Tapi bagaimana dengan perusuh lainnya?
Polisi masih mendalami motif dari yang pertama kali menyebarkan di media sosial.
Artinya ini masih dalam ranah penyidikan polisi.
Sampai saat ini masih ada 7 yang diperiksa oleh polisi sebagai pelaku penjarahan.
Tetapi yang jelas ada beberapa indikasi lain dan juga beberapa pelaku lainnya yang saat ini.
Sedang didalami oleh polisi.
Terutama tentang penyebab terjadinya insiden dan juga asal mula pesan berantai ini.
Dimunculkan dalam media sosial ini yang akan terus disidik oleh polisi.
Sampai sementara seperti yang tadi saya sudah katakan.
Masih ada ini ditetapkan sebagai tersangka.
Masih akan ada kemungkinan tersangka bertambah.
Begitu ya, Vano?
Silvano Hajid, langsung dari Tanjung Balai, Sumatera Utara.